Berantakin dapur, mendingan kita cari langsung aja sandwichnya. Cari di mana ya, Kak? Bang, bang, bang, tunggu bang. Saya mau beli sandwichnya satu.
Biasalah sepupu lo.
Sok suci tau gak sih dia?
Dia ngerasa dirinya paling bener di dunia.
Ya udah, kamu jangan berantem terus dong sama Fadil.
Dia orangnya baik kok.
Dia tuh orang paling jijik yang pernah gue temuin, tau gak?
Bajingan tau gak?
Ya udah, kamu jangan berantem terus ya sama dia ya.
Kamu jangan marah-marah.
Bagaimanapun juga kan sebentar lagi dia akan jadi kakak ipar kamu.
Kalau kamu nikah sama aku kan nanti kamu saudaraan sama dia.
Enggak deh, enggak.
Yaudah gue pulang duluan ya.
Ya udah kamu pulang aja ya.
Tapi besok kamu ke sini lagi ya, Dok.
Kata dokter, aku besok udah boleh keluar dari rumah sakit.
Jadi kamu jemput aku ya?
Gue jemput besok deh.
Gue mau jadi pengganti tangan kanan lo.
Sampai tangan kanan lo sembuh.
Sepenuhnya tanggung jawab gue.
Kenapa sih aku harus selalu ingat-ingat kata-katanya Edo?
Aku nggak boleh mikirin kata-katanya Edo terus.
Itu cuma bikin aku sakit hati.
Lebih baik aku baca majalah dari Kak Fadil aja.
Biar aku lupa.
Sandwich gulung dua rasa.
Kok aku jadi pengen sandwich ya?
Ya ampun, Kak Fadil.
Kok belum tidur?
Ehm.
Kamu ada perlu apa?
Yang kayak di majalah ini.
Harus sekarang ya?
Nggak bisa besok.
Ya, nggak harus sekarang sih, Kak.
Besok juga nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu Mila.
Kebetulan aku nggak bisa tidur.
Jadi mendingan aku nemenin kamu bikin sandwich.
Sekalian aku pengen tahu.
Malam-malam mau bikin sandwich.
Gak ada berhentinya nyusahin orang.
Fadil juga gak ngerasa disusahin.
Udah deh Fadil, kamu juga ngapain sih?
Mau-mauan aja disuruh Kamila malam-malam begini.
Memangnya kamu tuh siapanya?
Bukan suaminya kan?
Udah deh, Mila.
Kamu tuh nggak usah kelewat manja.
Semua juga orang tahu kalau kamu hamil.
Tapi bukan berarti setiap kemauan kamu harus diturutin.
Udah sekarang kamu masuk kamar.
Kak Fadil, udah gak apa-apa kok.
Benar kata Tante Ambar.
Mendingan besok aja bikinnya.
Lagi pula Mila juga nggak pengen banget.
Maaf ya Tante udah ganggu.
Malam, Kak Fadil.
Malam, Tante Ambar.
Kamu juga, Fadil.
Masuk kamar kamu.
Awas ya, kalau Mama lihat lagi kamu berdua di dapur malam-malam begini.
Aku tunggu di taman.
Kak Fadil?
Daripada kita diomelin sama
Gara-gara ngeberangkatin.
mendingan kita cari langsung aja
Mendingan kita cari langsung aja.
Saya mau beli sandwichnya satu.
Udah tutup, Mas.
Mbak, maaf banget.
Ini aja lagi diberesin, Mas.
Kak Fadil, udahlah Kak Fadil.
Tapi satu
Aja mas, cuma satu kok.
Mendingan besok aja deh, mah, balik lagi, ya.
Tapi harus sekarang, Mas.
Edo udah pergi pagi-pagi.
Terus dia nggak bilang pergi ke mana?
Semalam dia pulang larut.
Sekarang pagi-pagi udah pergi.
Ngapain diam aja di situ?
Lebih baik kamu ambil barang-barang aku tuh.
Bawain ke dalam rumah.
Siapa yang pegang?
Ternyata kamu di sini.
Ngapain lagi sih kamu ke sini?
Edonya jangan dibawa pulang.
Apa itu? Aja ngatur-ngatur.
Lagi pula Edo sendiri kok yang janji.
Dia bilang kalau dia mau menjadi pengganti tangan kanan saya.
Pengganti tangan kanan.
Ini apa-apaan keponakan kamu?
Supaya jadi tangan kanan dia.
Saya juga nggak setuju dengan ide gila tangan kanan itu.
Kalau Mbak Marta mau bawa anak Mbak Marta pulang,
Saya akan lebih senang, Mbak.
Tante jangan.
Tante, tante jangan.
Edo, katanya kamu mau jadi pengganti tangan kanan aku.
Ya sudah, sudah, sudah.
Lebih baik kita bicarakan di dalam.
Mari kita masuk.
Kita bicarakan dengan kepala dingin.
pamela jangan lupa masukin barang
Mah, apa kalian bisa?
Tante, Tante kenapa sih?
Tante kok marah kalau misalnya Edo menjadi pengganti tangan kanan Indi?
Padahal Indi kan nggak pernah bikin salah sama Tante.
Padahal sebenarnya kan Tante mestinya senang kalau Edo dekat sama Indi.
Kemungkinan Edo untuk melupakan Kamila itu lebih besar.
Dan Tante nggak mau kan Edo terus hidup di dalam bayang-bayang Kamila?
Do, bener kan kamu udah gak ada perasaan lagi sama Kamila?
Kamu udah gak peduli sama dia.
Kamu udah benci kan sama dia, Do?
Iya, lo bener, Di.
Tuh kan, Tante.
Tante dengar sendiri kan?
Tante semestinya senang.
Oke, saya akan izinkan Edo menjadi pengganti tangan kanan kamu.
Sampai tangan kamu itu sembuh.
Tapi itu bukan berarti saya bisa memaafkan Fadil dan keluarga kamu, Ambar.
Kalau sampai kamu memperdayakan anak saya lagi, Edo, saya akan mengambil jalur hukum.
kita harus selalu guna kebuatan